Kecamatan di Kabupaten Bone Bolango.
Kini mengalami krisis air bersih.
Dari 14 kecamatan, terdapat lebih dari 100 desa.
Beberapa di antaranya ada di wilayah terpencil.
Sehingga diperlukan kendaraan khusus.
Seperti mobil water cannon dan mobil pemadam kebakaran.
Untuk mengangkut air bersih ke desa-desa tersebut.
Desa Bulotalangi Timur adalah salah satunya.
Warga di desa ini mengaku sudah 4 bulan kesulitan mendapatkan air bersih.
Awalnya mereka mengandalkan air gunung.
Namun air gunung pun telah kering.
Akhirnya, warga hanya bisa menggunakan air yang ada meski kotor.
Selama itu kita sebelumnya menggunakan air yang kita ambil dari gunung.
Namun untuk kondisi sekarang sudah tidak ada sama sekali.
Warga meminta agar pemerintah lebih sering memberikan bantuan air bersih.
Karena dalam seminggu Pemda hanya mampu menyalurkan 3 kali saja.
Keterbatasan pengiriman tersebut disebabkan oleh meluasnya daerah yang terkena krisis air bersih.
Serta minimnya armada pengangkut air.